Berdasarkan video pidato SBY pada Rapimnas Demokrat 15 September lalu yang diunggah
Oleh akun TikTok Partai Demokrat Sumut, SBY menyebut akan mengawasi pemilu 2024 secara
Langsung. SBY mengaku memperoleh informasi bahwa Partai Demokrat sebagai oposisi akan
Dijegal agar tidak bisa menentukan capres dan cawapresnya sendiri. Ia pun menambahkan
Bahwa rencana menjegal tersebut merupakan sesuatu yang batil. Ia menegaskan rakyat.
Mempunyai kedaulatan untuk menentukan sendiri dan secara merdeka memilih calon pemimpin masa.
Depan. Sementara itu sebelumnya, mengutip dari cnnindonesia.com pada 25 Agustus, Sekretaris
Jenderal PDIP Hasto Kristianto mengatakan jumlah pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Ideal di 2024 nanti hanya dua. Menurutnya, hal ini untuk memastikan.
Pemilihan presiden selesai dalam satu putaran. Namun Hasto mengutarakan PDIP siap andai Pilpres.
Diikuti lebih dari dua paslon dan berlangsung dua putaran. Ia hanya menyayangkan karena kemungkinan
Ada kesepakatan politik baru pada putaran kedua. Karena hal itu, menurut Hasto, upaya untuk menghindari
Perpecahan cukup dilakukan lewat kesepakatan antar parpol saja. Pandangan PDIP terkait dua paslon itu.
Partai lain. Mayoritas partai menginginkan agar Pilpres 2024 diikuti lebih dari dua paslon. Sejumlah partai
Menginginkan agar Pilpres 2024 diikuti lebih dari dua paslon seperti Demokrat.
Golkar, dan PKB. Alasannya demi menghindari polarisasi seperti yang terjadi di